Hal ini disampaikan Guru Besar Universitas Indonesia Hasbullah Thabrany
Dalam diskusi yang diselenggarakan Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional Kamis siang.
Hasbullah mengatakan biaya vaksinasi yang berkisar antara 200 hingga 500 ribu.
Jauh lebih murah daripada biaya yang harus dikeluarkan untuk pengobatan yang mencapai ratusan juta rupiah.

hasbubloh mengatakan biaya vaksinasi yang berkisar antara dua ratus hingga lima ratus ribu juta rupiah
Hasbullah, pemerintah bisa meminimalisir defisit biaya kesehatan sampai 500 triliun rupiah apabila masyarakat disiplin mengikuti protokol kesehatan ditambah menjalani vaksinasi jika sudah tersedia nantinya.